Boleh di Sapa Indonesia Pagi, Saudara. Mudik Lebaran menjadi tradisi melepas rindu ke kampung halaman.
Tahun ini Menteri Perhubungan memprediksi jumlah pemudik meningkat hingga mencapai 193 juta pemudik.
Lalu bagaimana agar mudik Lebaran tetap aman dan selamat hingga sampai tujuan?
Kami hadirkan perbincangannya pagi hari ini di Sapa Indonesia Pagi.
Ada juru bicara Kementerian Perhubungan Adita Irawati dan juru bicara Kementerian Kesehatan yang bergabung melalui sambungan Zoom, Pak Muhammad Syahril.
Selamat pagi, Bu Adita, Pak Syahril.
Di studio juga sudah ada pengamat transportasi Joko Setiawarno.
Ya, saya ke Bu Adita dulu nih yang sekarang lagi sibuk-sibuknya nih memantau arus mudik.
Sejauh ini evaluasi sementara pantauan mudik.
Apa saja yang bisa dilihat, Bu Adita?
Ya Mas Radi, memang prediksi pergerakan 193 juta itu atau meningkat lebih dari 56% dari tahun lalu.
Sepertinya memang itu terjadi ya.
Setidaknya kalau kita lihat potret yang ada di jalan tol, kemudian juga di Pelabuhan Merak, itu peningkatannya memang rata-rata lebih dari 60%.
Khususnya yang ke arah Merak ya, kami mendapatkan data itu hampir 65% yang akan melakukan penyeberangan.
Sementara untuk di jalan tol sampai hari ini sudah ada 1 juta kendaraan yang keluar dari Jabodetabek.
Dan juga ada yang ke arah barat itu juga sudah ratusan ribu.
Jadi rasanya memang angka yang begitu tinggi itu memang terjadi.
Belum kita bicara di luar Jawa ya, yang juga pasti pergerakannya sangat tinggi.
Dengan kondisi itu memang banyak tantangan yang dihadapi oleh pemerintah khususnya ya.
Membicarakan Merak sampai kemarin memang masih padat, tetapi alhamdulillah hari ini kami mendapatkan kabar sudah terurai dan sudah mulai lebih berjalan gitu ya.
Alur kendaraan yang akan menyeberang.
Banyak tantangan dan hal-hal yang mungkin perlu menjadi evaluasi kami, Mas ya.
Terutama bagaimana manajemen dari kepadatan dan juga bagaimana kita kolaborasi dan koordinasi lebih harus ditingkatkan lagi dengan semua stakeholders.
Sampai dengan H-2 hari ini rasanya kami masih bisa memberikan layanan yang cukup baik ya kepada masyarakat.
Ada kepadatan, ada kemacetan, tetapi turun tangan langsung pemerintah dan bisa langsung mengurai.
Jadi kami juga dalam kesempatan ini terima kasih juga kepada masyarakat ya yang sudah bekerja sama.
Karena ini memang perlu kerjasama semua pihak, nggak bisa kami di pemerintahan saja gitu.
Laut, kereta api juga berjalan cukup lancar.
Tidak ada laporan yang terlalu berarti ya, signifikan kondisi kondisi di lapangan.
Jadi insya Allah ini berlangsung terus nanti sampai arus balik.
Bu Dita, khusus untuk Pelabuhan Merak ini, Pak Menteri Perhubungan Pak Budi Karya Sumadi sampai harus meminta maaf begitu.
Ini dengan kepadatan yang luar biasa ini, apa ini sebelumnya tidak terprediksi dengan kepadatan yang luar biasa di Pelabuhan Merak penumpang yang akan menyeberang?
Di survei kita prediksi angkanya 56 persenan naiknya.
Di samping itu juga ya masih harus kami sampaikan ada sebagian anggota masyarakat ini yang tidak mematuhi himbauan ya untuk melakukan pembelian secara online atau digital.
Jadi datang langsung ke pelabuhan, memaksakan diri untuk berangkat tanpa memegang tiket.
Ini juga menyumbang kepadatan yang cukup besar ya.
Dalam arti mereka akhirnya menunggu di.
Pelabuhan, bahkan ikut mengantri di jalan tol menuju ke pelabuhan.
Sementara sebenarnya belum tahu jadwalnya mau berangkat kapan karena belum punya tiket gitu.
Dan itu akhirnya di pelabuhan juga yang jadi ikut menyumbang ke penumpukan ya Mas.
Jadi nggak hanya kayak di jalan tol begitu ya, ada kartu elektronik yang belum terisi, ini sama juga di.
Di pelabuhan juga belum punya tiket sudah datang akhirnya menumpuk, itu ya akan jadi kendala kira-kira.
Kalau kita lihat pemudik tahun ini luar biasa.
Diprediksi 193 juta pergerakan manusia begitu ya dalam arus mudik.
Ini Kementerian Kesehatan pada mudik tahun ini kesiapannya untuk mereka-mereka yang kelelahan.
Lalu juga dalam perjalanan mudik ini sakit, sudah menyiapkan apa saja?
Seperti rumah sakit ataupun titik-titik posko kesehatan dan tenaga kesehatan sudah persiapannya sudah matang ya, Pak Syahril?
Jadi memang kita sejak pandemi dicabut ya, Juni 2023, tahun ini merupakan mudik Lebaran yang kembali sebelum COVID, Mas ya.
190 juta itu sangat luar biasa, walaupun beberapa akses jalan sudah diperlebar.
Jadi sama dengan yang lain, kami mendahului kesiapan ini dengan koordinasi ke semua lintas sektor.
Bagaimana semua sistem yang ada dapat memberikan suatu kesehatan, keselamatan, kenyamanan, serta bahagia dalam mudik ini.
Nah, kesiapan kami sudah buat edaran ke seluruh jajaran, di mana seluruh dinas kesehatan, puskesmas mempunyai suatu kesiapan dalam hal ini.
Nah, kami juga memberikan kesiapan dalam edukasi, promosi, dan bagaimana memberikan informasi kepada seluruh masyarakat yang akan mudik.

Informasi dan edukasi. Nah, khusus kesiapan secara nyata di lapangan.
Kami bekerja sama dengan Dinas Kesehatan, TNI Polri, ada 1.569 pos kesehatan, Mas.
Seluruh Indonesia dan 38 provinsi ya. Kemudian.
Puskesmas ada 10.100 kita siapkan, rumah sakit 3.186. Dan yang menarik untuk posko pelayanan kesehatan ini,
Kami menyiapkan 7 kali 24 jam mulai tanggal 4 sampai 16 April ya, di mana kita bagi dengan tiga.
Shift ya, ada perawat, ada dokter, ambulan dan lengkap. Bahkan di sana kita menyiapkan untuk
Layanan pelayanan kesehatan tradisional berupa acupressure dan massage, Pak ya. Dan tentu saja satu.
Lagi yang penting kita menyiapkan mitigasi risiko, Mas ya, apabila terjadi hal-hal yang tidak kita inginkan atau.
Semacam kejadian luar biasa ya. Kita menyiapkan sistemnya agar kita siap semuanya gitu. Ya, tapi juga tidak.
Hanya masyarakat dan petugas juga harus diperhatikan ya Pak ya. Banyak juga yang kelelahan yang
Potensi sakit begitu saat bertugas pada saat mudik yang menyalurkan banyak sekali lalu lintas manusia.
Berbicara potensi penyakit, Pak Syahril, yang harus diwaspadai pada para pemudik untuk musim mudik tahun
Ini apa saja? Sepertinya juga ini musim penghujan belum benar-benar berakhir di beberapa daerah.
Betul, karena padatnya atau banyaknya masyarakat yang apa namanya terjadi migrasi ini, maka infeksi.
Saluran nafas itu utama ya, harus diperhatikan. Batuk pilek gitu ya. Kemudian juga infeksi saluran.
Makan yang tidak teratur dan harus diingat penting ya, ada masyarakat yang punya penyakit yang bisa.
Kambuh dengan kelelahan atau mungkin polusi udara, contohnya penyakit asma ya, dan juga perlu.
Diperhatikan kelelahan khusus bagi pengemudi ini menjadi pokok ya, jangan sampai karena kelelahan.
Tidak bisa tidak istirahat sehingga membawa kecelakaan bagi penumpang yang lain. Dan tentu saja ya.
Ini perjalanan, gangguan kesehatan perjalanan seperti mual ya, kemudian juga stres saat kemacetan.
Terutama dan juga perlu kehati-hatian agar kecelakaan lalu lintas dapat kita antisipasi. Ini beberapa.
Penyakit yang kemungkinan terjadi pada saat mudik bareng ini atau mudik Lebaran ini, Mas. Ya, oke. Saya ke
Pak Joko. Pak, sejauh ini yang Anda bisa lihat catatan apa saja dalam musim mudik tahun ini, arus mudik yang sudah berjalan beberapa hari belakang ini.
Terutama sepertinya benar-benar puncaknya ini Sabtu Minggu kemarin sudah terjadi ini. Apa yang bisa Anda catat dari
Ya, kalau dari potensi hasil survei potensi mudik itu ada peningkatan 50% lebih lah. Ya. Itu dipastikan.
Dengan tadi Bu Adita mengatakan ada 60% lebih ya ke Merak, dan saya kira di jalan tol juga sama.
Yang jelas kalau tahun lalu mungkin mudik itu masih mudiknya lancar jaya, sekarang macetnya jaya. Iya.
Nah, ini sebenarnya bagaimana kita mengelola permintaan perjalanan dan mungkin mengelola.
Rekayasa lalu lintas. Tahun lalu di Merak itu lancar karena terjadi pemecahan penggunaan pelabuhan.
Tahun ini nampaknya kurang bisa memanfaatkan pelabuhan yang sudah ada. Dan sebenarnya jangan terpaku.
Dengan Merak masih punya pelabuhan Ciwandan ya dan pelabuhan Bojonegara itu yang kurang.
Termanfaatkan. Di pelabuhan Ciwandan ini sudah bagus, motor sudah, tapi motor ini dia biasanya.
Mulai sore sampai di pagi hari. Ketika pagi hari siang itu kosong. Artinya masih ada celah itu bisa.
Disalurkan untuk memanfaatkan untuk kendaraan. Nah, kenapa di jalan tol itu ramai penuh ya?
Itu karena ada yang tidak punya tiket dan itu screeningnya tidak berjalan, mestinya di jalan.
Tol sudah di screening. Sudah di screening. Kalau dia melawan mau demo suruh keluar aja. Ini.
Terus fasilitasi. Jadi kesalahan di Merak itu adalah calonnya marak, gitu, orang salah ditoleransi.
Itu yang jadi masalah. Mestinya enggak. Jadi jangan sampai masuk pelabuhan. Ini saya juga lihat itu.
Sampai di gate-nya itu nggak punya tiket, ditoleransi lagi. Akhirnya dia cerita.
Sama temennya, udahlah nggak usah beli tiket, toh nanti akan diberikan fasilitas kok. Ini jangan sampai.
terjadi lagi kalau tahun depan kita mau mau lancar ya iya iya iya nah kalau banyak yang bandel gitu
ini kan masyarakat juga bisa berpikir pikir itu itu itu itu itu itu itu itu itu itu itu itu itu itu itu itu

Bukan hanya petugas tapi juga masyarakat harus juga ikut sadar begitu bahwa pentingnya.
Mengikuti aturan itu demi kelancaran juga penting. Edukasi yang baik untuk masyarakat.
Dalam musim mudik seperti ini seperti apa biasanya Pak Joko untuk biar masyarakat bisa mematuhi?
Aturan-aturan Ya, artinya per kasus ya. Tiap lokasi beda-beda, tiap tahun beda. Saya beri contoh di Merak.
Umpamanya. Tadi itu yang masuk tol itu yang punya tiket juga masuk. Mestinya di screeningnya bukan di pintu tol.
Tapi jauh-jauh di ada beberapa rest area itu mereka di screening.
Kalau ketahuan mereka belum punya tiket, sudah hentikan aja di situ.
Kalau mau mereka marah-marah demo, suruh keluar aja dari gate-nya itu.
Kalau nggak punya nyali ya seperti ini yang terjadi gitu loh.
Bu Adita, kalau kita lihat ketegasan petugas juga perlu kata Pak Joko.
Agar supaya masyarakat yang bandel ini juga nggak punya tiket, nggak ngeyel.
Dan juga tidak merugikan para pemudik yang lain yang sudah benar-benar mengikuti aturan.
Untuk contoh kasus di Pelabuhan Merak, bagaimana Bu Adita?
Ya betul, ini memang satu evaluasi kami ya Mas Radi, Pak Joko juga.
Kebetulan Pak Jokowi kemarin datang langsung juga tuh Pak Mas.
Merak, jadi bisa jadi saksi mata.
Jadi masih ada ya penumpang juga tetap berkeras.
Masih tetap memberikan peluang gitu ya.
Nah, ini yang kami bersama stakeholders khususnya pihak kepolisian dan juga operator pelabuhan.
Ini kami juga sepakat kita harus lebih tegas law enforcement jika ada pelanggaran-pelanggaran seperti itu.
Untuk masyarakat memang sebenarnya edukasinya itu Mas sudah dimulai berbulan-bulan lalu.
Saya tahu betul pihak operator itu menghimbau kepada penumpang untuk membeli tiket bahkan sudah dibuka sejak 40 hari.
Mungkin bisa saja ada yang mungkin belum menerima sosialisasi itu atau yang memang masih tetap coba-coba gitu.
Dan kemarin juga Pak Menhub sudah menegaskan semua petugas harus tegas gitu.
Ya, persis seperti yang masukan Pak Joko tadi.
Screening juga dilakukan lebih awal lagi.
Jangan terlalu dekat di kilometer-kilometer mendekati pelabuhan.
Jadi ya ini mudah-mudahan mengurai.
Karena juga sejak tadi malam itu sudah mulai sejak 6.30 malam.
Itu antrian di tol juga sudah mengurai.
Memang di pelabuhan masih padat karena mengantri masuk kapal ya.
Ya, kalau untuk khusus untuk pelabuhan ini apakah hanya di Merak saja yang penumpukannya luar biasa atau ada di bagian lain atau di daerah lain di
seperti misalnya untuk indonesia timur saya juga beberapa kali melihat pada bundik bundik sebelumnya
saya juga beberapa kali melihat pada bundik bundik sebelumnya juga ada timur
Apakah ini juga akan terjadi kira-kira di daerah lain, Bu Adita?
Ya, memang pasti padatnya sama ya.
Tetapi uniknya Merak ini kan karena akses ke sana melalui jalan tol ya Mas.
Dan penyeberangannya adalah mobil umumnya.
Atau kendaraan truk yang diperbolehkan.
Jadi agak berbeda dampaknya karena dampaknya akhirnya terjadi juga antrian di jalan tol.
Di pelabuhan-pelabuhan lain relatif tidak.
Di Ketapang ini juga arteri kan masuk ke sana dari Banyuwangi menuju ke Bali.
Jadi agak berbeda case-nya.
Kalaupun terjadi penumpukan, biasanya lebih banyak di pelabuhan atau di jalan arteri.
Tapi memang case-nya tidak sepadat Merak.
Nah, yang kita identifikasi cukup ramai ini kemarin sebenarnya di Kalianget di Madura.
Itu lumayan padat, Mas, ya.
Karena kan Madura ini juga kepulauan ya.
Ada pulau-pulau kecil di mana orang-orang Madura atau Jawa Timur.
Kembali ke pulau-pulau kecil ini.
Jadi memang di situ cukup padat dan lumayan juga harus kita atasi secepatnya.
Di Makassar juga dan juga di beberapa di Kalimantan.
Tetapi alhamdulillah semuanya lancar.
Meskipun terjadi kepadatan tapi bisa segera diurai.
Dan sampai saat ini kami belum mendapatkan laporan terkait adanya insiden atau mudah.
Mudah-mudahan tidak terjadi. Insya Allah lancar. Ya. Oke.
Kalau menghadapi musim mudik yang seperti sekarang.
Ini kan kembali seperti Bapak bilang tadi sebelum pandemi COVID-19 ya.
Sudah normal dan pergerakan manusianya sudah banyak.
Jalur kendaraannya juga semakin banyak.
Tapi juga kendaraannya juga yang diproduksi yang lalu lalang juga semakin banyak gitu.
Nah, ini potensi kelelahan pasti akan terjadi seperti yang kita bahas tadi.
Tapi untuk para pemudik.
Jadikan saran bagi para pemudik kita sebelum dan saat atau seusai perjalanan mudik dilakukan.
Memang kita harus membuat satu sasaran yang akan kita tuju.
Yang pertama kita kepada para pengemudi, Mas ya.
Baik itu pengemudi yang membawa mobil sendiri atau pengemudi untuk angkutan umum.
Ini yang pertama kali, yang pokok.
Diyakinkan pengemudi ini betul-betul sehat fisik dan mental.
Bagaimana Kementerian Kesehatan untuk memberikan suatu screening bagi pengemudi angkutan umum.
Nah, pemudik secara umum tentu saja kesehatan harus dijaga.
Kemudian kesiapan selama perjalanan yang jauh.
Kemudian jangan lupa apa namanya makan minum yang cukup.
Apalagi tadi kalau melihat cerita Mbak Adita itu kemacetan yang luar biasa.
Kita melihat di TV bagaimana 5 sampai 8 jam harus macet.
Persiapan makanan minuman yang dibawa ini mengganggu juga.
Dan jangan lupa obat-obatan yang biasa diminum ya.
Nah, Mas, khusus untuk pengemudi angkutan umum ya.
Kemkes itu Kementerian Kesehatan memberikan suatu screening secara khusus.
Karena kita ingin menjamin kesehatan dan keselamatan masyarakat.
Yaitu kita melakukan pemeriksaan kesehatan jiwa, Mas, untuk para sopir ini ya.
Kemudian ada pemeriksaan gula darah, tensi.
Dan juga ada pemeriksaan nafsa ya.
Jadi ini penting karena kita ingin jangan sampai pengemudi ini tidak sehat secara fisik maupun mental.
Nah, itu langkah-langkah yang kita siapkan.
Tentu saja bagi pengemudi mobil pribadi yang perlu dijaga adalah bagaimana dia menjaga stamina dengan istirahat yang cukup ya.
Sampai 4 jam istirahat dulu ya di rest area.
Dan jangan lupa di rest area atau di pos-pos kesehatan.
Kita menyiapkan untuk pemeriksaan fisik bagi pengemudi maupun bagi masyarakat yang dapat dilayani oleh teman-teman yang sedang bertugas di semua posko selama ada di lintasan jalur mudik gitu.
Ya, khususnya memang untuk para pengemudi yang langsung mengendarai kendaraannya sendiri.
Ini yang harus hati-hati, harus dijaga staminanya.
Terutama pengemudi mobil dan juga supir-supir moda transportasi darat lainnya yang jadi angkutan umum untuk arus mudik kali ini.
Pak Joko, kalau tadi saya singgung dengan Pak Syahril juga, saya juga sempat menyinggung tadi.
Yang lelah ini sebenarnya bukan hanya para pemudiknya, tapi petugasnya juga gitu.
Nah, kalau kita lihat kasus yang di Merak kemarin, mungkin saja ya, ini mungkin saja saya tidak tahu.
Petugasnya juga sudah sangat lelah begitu dengan banyaknya para pemudik yang ingin menyeberang ke jalur Merak.
Sehingga ya lebih permisif begitu untuk mereka-mereka yang nakal.
Tapi dalam hal ini kesiapan sumber daya manusia petugas begitu untuk

Kondisi pastinya saya tidak tahu, tapi memang kita kasihan dengan petugas di lapangan yang mengatur arus lalu lintas.
Saya kira itu petugas dengan panas maksimal 1 jam harus berganti. Betul.
Kalau enggak itu ya dia pusing juga.
Apalagi komandannya di atas tanya-tanya terus, siap-siap semua.
Terjadi informasinya selalu salah gitu.
Jadi kesiapan mutu kesiapan benar-benar diperhatikan.
Artinya kesehatan mereka juga dipikirkan.
Belum lagi nanti pengemudinya truk atau bus juga benar-benar dibanding kesehatannya.
Mereka terlalu lama di pengemudi juga bermasalah itu buat kesehatannya.
Nah, khusus Merak, ini biar kita fokus ke Merak.
Jangan terjadikan satu dengan bus.
Tapi kita trailer masa bawa sembako gimana?
Jadi betul-betul ke Bojonegara untuk truk semuanya.
Mau sumbu satu, sumbu 100 masukkan di sana.
Nah, khusus Merak itu nanti khusus roda 4 dan bus.
Tapi saya kira memang kejadian ini tidak hanya di Merak.
Di beberapa pelabuhan saya kemarin dapat informasi juga di Batam.
Supply demand juga tidak sesuai juga.
Cuman mungkin media kurang meliput ke sana ya.
Jadi ini banyak hal lah. Tiap
Memang harus ada pemetaan masing-masing tempat.
Nah, ini juga tadi juga Bu Adita mengatakan ini juga akan jadi bahan evaluasi Kementerian Perhubungan ya.
Ternyata tadi ada catatan juga di.
Termasuk ini, calo-calonya tuh di Merak tuh masih banyak.
Walaupun 4 km, 4 km kan online di sana, dia pesan dengan temannya di sana.
Ada saja yang seperti itu ya untuk memanfaatkan situasi.
Balik lagi seperti kata Pak Joko tadi.
Butuh ketegasan juga untuk mereka mereka yang nakal.
Permasalahan tidak hanya permasalahan di jalur Merak begitu.
Ini saya mendapat informasi juga bahwa banyak keluhan dari warga.
Yang saat ini ingin mudik.
Sehingga banyak sekali keluhan-keluhan yang datang dari masyarakat.
Karena tiket pesawat yang masih mahal saat ini.
Ada catatan soal ini, Bu Adita?
Dan juga solusi untuk mereka-mereka yang masih bingung.
Saya akan tanyakan ini setelah jeda di Sapa Indonesia Pagi.
Kembali di Sapa Indonesia Pagi masih membahas arus mudik dan moda-moda transportasi yang bisa digunakan.
Memangkas waktu karena menghemat waktu dan juga tenaga ya.
Karena mereka juga harus pulang dengan cepat kembali ke kota asalnya.
Karena tidak banyak waktu libur yang punya dimanfaatkan untuk liburan Lebaran.
Mereka memilih tiket pesawat, memakai pesawat, tapi tiket pesawatnya masih mahal.
Ini belum lagi banyak yang keluhan yang tidak kebagian tiket.
Anda ada catatan dan solusi untuk masalah ini, Bu Adita?
Memang tiket pesawat ini kami terus terang banyak sekali dapat masukan ya.
Jadi begini, yang pertama kami juga sudah sampaikan juga ke masyarakat bahwa.
Tarif pesawat ini kan memang diatur dalam sebuah koridor ya, Mas Radi.
Jadi ada batas bawah, ada batas atas.
Batas atas ini memang ditetapkan untuk bisa melindungi masyarakat ya.
Agar tetap mendapatkan harga yang terjangkau.
Dan maskapai itu bisa menerapkan harga.
Harga akhir itu dalam koridor tersebut.
Nah, karena ada koridor, maka ketika supply dan demand-nya itu tidak berimbang.
Antara supply lebih kecil daripada demand.
Ya, ini memang otomatis akan terjadi peningkatan harga.
Dan peningkatan harga ini memang masih diperbolehkan selama dalam koridor tadi.
Nah, yang terjadi di mudik dan itu setiap tahun selalu seperti itu, Mas.
Sementara suplai pesawat kami harus sampaikan itu tidak bertambah.
Karena memang masih banyak sekali permasalahan di dunia aviasi.
Tidak hanya di Indonesia ya, tapi di seluruh dunia.
Itu terkait dengan keterbatasan pesawat dan juga suku cadang suku cadang.
Yang membuat pesawat banyak harus di maintenance atau masuk bengkel gitu.
Nah, ini yang terjadi sehingga memang hampir semua maskapai dari pengawasan kami.
Umumnya menerapkan batas atas itu sampai 80.
Asal tidak lebih dari 100% begitu.
Nah, apa yang kemudian menjadi keluhan masyarakat?
Ini sebenarnya bisa diatasi jika masyarakat melakukan perencanaan perjalanan jauh hari.
Jadi di bulan Februari dan Maret kemarin itu sebenarnya adalah low season.
Atau masa-masa sedang tidak banyak ya demand-nya.
Itu harga dijual oleh maskapai itu sebenarnya sangat murah.
Bisa dilihat banyak sekali promo yang diberikan oleh maskapai.
Mendekati April otomatis memang kemudian akan naik.
Nah, jadi mengapa juga menjadi tinggi, Mas?
Ini juga perlu diperhatikan juga bahwa pesawat ini berangkat.
Itu kan akan kembali ke kota asalnya.
Nah, ketika kembali dalam masa mudik ini biasanya kosong.
Sehingga ini beban operasional dari maskapai memang jadi meningkat.
Maskapai juga sekarang banyak sekali promo untuk mudik ke Jakarta istilahnya.
Upaya untuk supaya ketika kembali muatannya itu tetap bisa cukup baik lah ya.
Karena kalau tidak memang operasionalnya akan sangat sulit gitu.
Nah, ini yang menjadi pengawasan kami.
Dan sampai saat ini meskipun banyak keluhan ya Mas.
Kami sudah inspeksi dan sudah melakukan kajian.
Belum ada pelanggaran terhadap tarif batas atas tersebut.
Yang ada memang semua naruh di harga paling atas.
Karena memang masih dalam koridor.
Kalau untuk pesawat yang jalurnya kembali ke kota asal.
Berilah promo yang setinggi tingginya gitu ya.
Karena juga ternyata banyak loh orang yang dari Jawa Barat, Jawa Timur.
Atau dari luar Jawa masuk ke Jakarta.
Itu akan bisa menikmati harga yang pasti jauh lebih murah, Mas.
Karena ini tadi ya, ini adalah hukum ekonomi sebenarnya.
Selama tidak ada pelanggaran ketentuan kami masih bisa membolehkan.
Nah, lalu untuk opsi-opsi.
Memang kalau di luar Jawa itu umumnya kan tidak punya pilihan ya, Mas.
Tiket pesawat memang mahal karena tadi faktor-faktor yang saya sampaikan.
Ya sekarang sepertinya mulai banyak beralih ke kapal laut.
Jadi mereka menggunakan kapal laut dengan waktu perjalanan yang mungkin ya pastinya akan lebih panjang.
Dengan perencanaan perjalanan yang lebih baik gitu.
Jadi sampai ke kampung halaman juga tepat waktu karena pembelian tiketnya juga sudah dilakukan jauh hari.
Demikian Mas, jadi ini memang faktanya demikian ya terkait dengan dunia penerbangan.
Tapi kalau untuk TBA, untuk tarif batas atas, ini kan tadi ditetapkan 80 sampai 90 ya, Bu Dita.
Ini memang sudah, pertanyaannya begini.
Karena memang keluhannya kok tarif batas atasnya sangat tinggi begitu kira-kira.
Ya, tarif batas atas ini atau koridor tarif batas bawah batas atas itu sudah berdasarkan penghitungan, Mas ya.
Dengan berbagai komponen terkait tentunya adalah biaya-biaya yang timbul.
Karena maskapai melaksanakan operasionalisasi penerbangan.
Komponen terbesar itu adalah aftur dan biaya sewa pesawat.
Itu mungkin lebih dari 60-70% komponen biaya untuk penerbangan itu berasal dari dua hal tersebut, Mas.
Terkait dengan operasional dan sebagainya.
Nah, yang perlu juga masyarakat pahami, harga akhir yang mereka lihat di aplikasi atau yang dikeluarkan oleh maskapai.
Itu bukan tarif batas atas, Mas.
Karena masih ada komponen pajak, ada komponen surcharge, ada komponen airport tax.
Yang itu mungkin bisa mencapai katakanlah kalau dari 1,5 juta tarif batas atasnya bisa bertambah 300 sampai 400 ribu lagi.
Tergantung dari bandara mana dia berangkat.
Karena itu masing-masing bandara punya airport tax yang berbeda-beda.
Jadi ini masih ada komponen lain nih selain tarif batas atas.
Jadi ini juga mohon masyarakat juga bisa lebih mencermati hal ini.
Oke, jadi memang agak sulit ya untuk mengubah hal itu karena memang sudah ada hitung-hitungannya tersendiri seperti yang Bu Adita bilang.
Tapi saya ke Pak Joko dulu sebelum ke Pak Syahril tadi.
Kalau berbicara opsi tadi Bu Adita sudah menyinggung soal masalah pelabuhan juga banyak yang.
Moda transportasi laut dia juga banyak yang dibuka.
Anda punya catatan lain selain pelabuhan untuk menjadi opsi-opsi tertentu?
Ya, tahun ini bagi masyarakat yang merasa dia tiketnya pesawat mahal kan.
Pemerintah kan membuka opsi untuk baru tahun ini setahu saya itu ada 20 rute untuk kapal laut gratis.
Ini hal positif dari tahun lalu. Setahu saya selama ini hanya buka dari Semarang, dari Jakarta, Semarang, Surabaya, sekalian bawa motis gitu kan.
Saya kira tahun depan itu bisa ditambah juga yang non kapal Pelni swasta bisa ikut.
Karena setidaknya perantauan dari Kalimantan ya, itu yang ke Sulawesi, ke Jawa itu cukup banyak.
Kalimantan saya perhitung itu ada 8 pelabuhan, mungkin mulai dari Palembang, kemudian Pangkalan Bun.
Ada Ketapang, Sampit, kemudian Banjarmasin, Balikpapan, sampai Nunukan, itu bisa ke Jawa.
Ke Sulawesi ada tiga yang besar dari Balikpapan, kemudian Samarinda, Nunukan itu ke Sulawesi.
Cuman mungkin karena tahun ini masih baru awal, itu sistem pendaftarannya masih agak semrawut lah.
Tapi setidaknya itu sudah awalnya cukup bagus dan perlu dikembangkan lagi untuk gratis kapal laut.
Tinggal bagaimana perantauan dari daratan Sumatera ke Jawa.
Kita bisa meniru tahun ini itu yang Sumatera Selatan cukup bagus.
Lokal. Selain kalau Jawa Tengah, DKI kan Jakarta.
Tapi yang Kalimantan Selatan, Kalimantan Tengah, Kalimantan Barat itu lokal-lokal.
Sumatera Selatan selain dia lokal juga di antar provinsi.
Jadi dari Palembang itu ada mudik gratis.
Itu bis ke Sumatera Barat, Sumatera Utara.
Bahkan lewat penyeberangan ke Jawa Tengah, Jawa Timur.
Pusat juga harus masuk ke semua provinsi di daratan Sumatera.
Tolnya sudah mulai terhubungkan untuk ke Jawa.
Artinya konsentrasinya masih di Jawa dan Sumatera ya untuk mudik.
Moda transportasi laut ini yang paling banyak.
Termasuk juga sebenarnya memberikan mudik gratis ke Lampung.
Mengurangi orang ke Lampung itu bawa kendaraan pribadi sebenarnya.
Semua kabupaten kota ada di Lampung diberikan gitu loh.
Kalau untuk Indonesia Timur dan Tengah bagaimana Pak Joko? Kalau
Kalau tidak terlalu signifikan atau
Yang kecil-kecil juga diberikan biar ada pemerataan.
Nah, itu Indonesia Timur juga harus diberikan juga.
Jadi jangan fokus pada kapal-kapal yang milik BUMN.
Ini istilahnya pembagian rezeki buat semuanya lah setahun sekali ya.
Yang penting kalau memang waktunya tidak dapat begitu ya.
Tertarik juga dengan isu apa namanya kelelahan apa namanya psikis ya.
Selain fisik, tapi psikis juga perlu diperhatikan.
Kalau kita lihat banyak sekali pemudik juga yang sampai kampung halaman.
Bukannya ceria begitu ya.
Karena sudah menempuh perjalanan yang luar biasa berat.
Sehingga sampai kampung halaman tidak bisa banyak beraktivitas.
Belum lagi dia harus memikirkan untuk kembali lagi ke kota asalnya.
Untuk kembali lagi bekerja dan beraktivitas.
Penanganan penanganan kesehatan psikis ini juga adakah dilakukan oleh Kementerian Kesehatan?
Jadi tadi pertama kami ingin mengulang.
Untuk pengemudi angkutan umum ya.
Itu kita pastikan kesehatan mental mereka bagus gitu ya.
Itu pun harusnya juga bisa melakukan check up ini.
Meyakinkan kalau dia juga sehat loh secara mental.
Bagi pemudik yang lain.
Memang faktor kelelahan, kejenuhan di lapangan.
Nah, kita menyiapkan posko-posko kesehatan di sepanjang jalan mudik Lebaran ini.
Untuk melakukan suatu terapi di sana.
Yaitu dengan cara dia harus istirahat dulu.
Kemudian dengan cara-cara tadi seperti yang saya katakan.
Ada terapi untuk tradisional ya.
Dan juga memberikan makanan makanan yang memang dia harus disuplai itu.
Nah, tentu saja kita ingin semuanya ini kan mudik dengan sehat, selamat, nyaman, dan tentu saja bahagia.
Nah, kami sampaikan kepada Bapak Ibu sekalian.
Tadi kalau ditanya bagaimana tentang petugas.
Jadi insya Allah kalau petugas baik dokter, perawat maupun tenaga kesehatan yang lain.
Itu kita udah diatur bergiliran, Mas.
Nah, karena di beberapa kabupaten itu sangat cukup ya tenaga kesehatan diatur oleh dinas kesehatan.
Terima kasih kepada Dinas Kesehatan, pemerintah daerah yang mengatur ini.
Dan tentu saja kita insya Allah kalau petugas mungkin lebih bisa untuk mengatur kesehatan masing-masing gitu ya.
Ya, saya memang selalu salut kepada semua orang yang terlibat aktivitas mudik.
Maupun dari mulai masyarakatnya, petugasnya yang mengatur.
Lintas, mengatur juga lalu lintas orang yang ingin mudik maupun juga kendaraan.
Ini perlu tenaga yang luar biasa, perlu perjuangan yang luar biasa.
Tapi tetap endingnya akhirnya kita akan bersama-sama berbahagia di kampung halaman, berkumpul bersama keluarga.
Dan kita doakan bersama mudik tahun ini lancar.
Tidak ada sesuatu yang berarti begitu ya.
Sehingga semua masyarakat bisa kembali ke kota asal.
Juga nanti untuk arus balik dengan selamat.
Baik, terima kasih juru bicara Kementerian Perhubungan Adita Irawati, juru bicara Kementerian Kesehatan Muhammad Syahril, dan pengamat transportasi Joko Setiawarno.
Sudah berbagi informasi, sudah berbagi perspektifnya soal arus mudik di Sapa Indonesia Pagi hari ini.
Sehat selalu semuanya, selamat pagi, sampai jumpa lagi.